Berbagai persiapan dilakukan sejak sepekan terakhir untuk menyambut kedatangan Joko Widodo.
Yang dijadwalkan akan berkunjung ke Desa Bili Arun, Kecamatan Gelumbang 3, Kabupaten Pidi Aceh pada Selasa.
Seperti pemasangan spanduk, tenda, dan pengamanan lalu lintas di jalan raya dan persimpangan jalan yang terpantau pada Senin.
Sementara di lokasi rumah gedung juga dilakukan pembersihan dan perataan tanah dengan menggunakan alat berat.
Sehingga sisa sisa beton rumah gedong yang tersisa hanya tangga.
Rencananya di lokasi ini akan dibangun masjid sebagai pengganti bangunan rumah gedung.
Yang memang sudah roboh dibakar massa pada 1998 usai status daerah operasi militer Dom Aceh dicabut Presiden B.J. Habibie.
Sejumlah warga merespon perobohan dan perataan tanah jelang kedatangan presiden.
Mereka menilai perobohan Rumah Gedung merupakan upaya menghilangkan bukti sejarah.
Yang hari ini dilakukan.
Terhadap penghapusan situs sejarah ini sangat menyedihkan sebenarnya.
Ada hal yang harus kita jaga ya, bagian daripada pendidikan itu.
Ketika kita berbicara tentang sejarah tanpa bukti, itu omong kosong.
Bukti fisik inilah yang akan kita warisi kepada anak didik kita nantinya.
Untuk menghilangkan rasa dendam, rasa sakit hati dan amarah rakyat Aceh itu.
Bukan menghapus itu sejarah.
Tetapi adalah meningkatkan ya.
Kalau kita sekarang misalnya meningkatkan ekonomi masyarakat yang memberi beasiswa kepada anak-anak korban.
Dan memeratakan bantuan yang selama ini mungkin belum merata.
Sebijaksana mungkin yang kita kerjakan ini sebagai orang-orang tua sekarang ini.
Untuk masa depan generasi muda kita adalah tidak menghilangkan apa pun yang terjadi dalam kehidupan dunia ini.
Itu membangun monumen dan museum.
Hanya monumen dan museum itu harapan dari kami.
Hal senada juga dilontarkan oleh LSM Pasca Aceh.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
LSM Pasca Aceh, Farida Haryani menyesalkan penghancuran sisa bangunan rumah gedung.
Hal ini karena bangunan ini merupakan salah satu situs pelanggaran HAM berat di Kabupaten Pidi.
Penghancuran tersebut merupakan upaya penghilangan barang bukti, pengaburan kebenaran, penghapusan sejarah, dan memori kolektif rakyat Aceh.
Atas konflik Aceh sejak tahun 1976 hingga 2000.
Penjabat Bupati Pidi Wahyudi Adisiswanto membantah pembongkaran sisa rumah gedung bukan untuk menghilangkan sejarah.
Namun dalam rangka menghilangkan dendam bagi generasi Aceh.
Di masa yang akan datang.
Pemkab Pidi menyebut sisa bangunan rumah gedung dirobohkan karena lahannya akan dialihfungsi untuk dibangun menjadi masjid.
Diketahui sebelumnya, kehadiran Presiden Jokowi di Aceh pada Selasa 27 Juni hari ini adalah untuk melakukan kick-off penyelesaian pelanggaran HAM berat di Rumah Gedung.
Bagi 58 kepala keluarga atau 133 korban jiwa warga Pidi Aceh.
Ismet, Pidi Aceh, Aceh.